Banyak. Kalau itu teknis sebenarnya ya, jadi kita nggak tahu di mana dan kami sudah berupaya dilansir pemerintah Indonesia, petugas haji yang di sana benar-benar saya lihat sendiri.
Sampai bis-bis yang mestinya itu dipakai untuk perjalanan Masjidil Haram ke pemondokan itu dipakai semua.
Diberangkatkan semua karena memang ada keterlambatan dari armada itu aja.